Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyambangi gedung Bursa Efek Indonesia pada Senin sore.
Anies datang untuk melihat langsung kondisi gedung Bursa Efek Indonesia pasca ambruknya lantai mezanin di Tower 2.
Anies berharap ada audit terhadap kelayakan konstruksi gedung BEI untuk mencegah terjadinya hal serupa sehingga tidak mengganggu aktivitas bursa efek.
Pemadam kebakaran akan mulai melakukan pembersih lola gedung, menyampaikan bahwa mereka akan melakukan audit dengan konsultan pelaksana konstruksi di sini. Sekaligus juga saya sampaikan supaya mulai dilakukan.
Audit malam ini, sehingga kegiatan bursa efek tidak terganggu. Karena besok di sini akan ada event khusus dan kita tidak ingin wajah Indonesia terganggu oleh.